Ya, saya kira lebih baik, lebih berwarna, lebih banyak.
Masukan-masukan yang berbeda dari perspektif yang berbeda pula.
Mas, kalau ini partainya kan sekarang lebih berwarna ya, lebih banyak.
Kalau dari Mas Gibran sendiri melihatnya seperti apa, Mas? Ya.
Saya kira lebih baik, lebih berwarna, lebih banyak.
Masukan-masukan yang berbeda dari perspektif yang berbeda pula.
Saya Audrey Chandra, saksikan program-program Kompas TV.
TV dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.